Meski warga diimbau tidak membakar lahan,
Kebakaran hutan dan lahan di Kota Palangkaraya, Kalimantan Tengah.
Makin tidak terkendali.
Sulitnya memadamkan kebakaran lahan gambut.
Membuat tim Satgas Kebakaran Hutan dan Lahan.
Harus berjibaku dengan api dan asap.
Puluhan petugas Satgas Karhutla.
Memadamkan kebakaran lahan gambut.
Di kawasan Jalan Cilikriwut.
Kilometer 17 Kota Palangkaraya.
Lokasi kebakaran yang berjarak 5 km dari jalan.
Petugas juga kesulitan mencari sumber air.
Kendati demikian, Satgas Karhutla.
Tetap berusaha melakukan pemadaman.
Di lahan gambut yang sudah terbakar sejak 2 hari ini.
Agar kebakaran lahan gambut tak meluas,
Tim Satgas melokalisir kobaran api.
Api dengan mudah merembet.
Dari satu tempat ke tempat yang lain.
Hal ini membuat petugas harus bekerja keras.
Baru ini tadi kita tahu bahwa.
Api sudah menjalar, sudah sangat luas.
Sementara, identitas pemilik lahan yang terbakar.
Saat ini masih dalam penyelidikan.
Polda Kalimantan Tengah.
Tengah menangani 24 perkara kebakaran hutan dan lahan.
yang terjadi sepanjang dua ribu delapan belas
Polisi telah menetapkan 16 orang tersangka.
Saat ini ada 14 kasus yang sudah dilimpahkan.
Ke kejaksaan setempat untuk segera disidangkan.
Peristiwa karhutla yang terjadi di wilayah Kalimantan Tengah.
Kebanyakan sengaja dilakukan untuk pembukaan lahan perkebunan.
Saat ini Direktorat Reserse Kriminal Khusus.
Polda Kalimantan Tengah.
Tengah menangani 22 perkara kebakaran hutan dan lahan.
Karhutla perorangan yang tersebar di 14 Polres di Kalimantan Tengah.
Dengan luas lahan terbakar 86,44 hektare.
Selain 22 kasus perorangan,
Ada dua kasus karhutla.
Yang melibatkan korporasi.
Pembakaran lahan terjadi di dua perusahaan perkebunan kelapa sawit.
Yaitu di PT K dan PT H.
Dengan luas lahan yang terbakar mencapai 530 hektar.
Dalam korporasi kita sudah lakukan penyelidikan dan penyidikan.
Nanti sekitar 1 minggu 2 minggu ini.
Penyidik akan menentukan sikap atau statusnya.
Apakah jadi tersangka atau tidak.
Mudah-mudahan penyidik punya keyakinan bisa menjadi tersangka.
Mungkin tidak bermaksud untuk.
Membakar masif ya.
Tapi dia tidak mengendalikan.
Kebakaran atau pembakaran itu sendiri.
Dan itu dilarang memang sudah.